Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda.
Dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi, kita langsung ke informasi yang pertama.
Pernikahan Alwi Daeng Makelo, 70 tahun, dan Andi Sulfaida, 30 tahun.
Sempat viral karena mahar nikah yang fantastis.
Pada Minggu siang, pasangan asal Bone, Sulawesi Selatan ini.
Mengucapkan ijab kobul di depan penghulu.
Mahar sebesar 1 miliar rupiah, terdiri dari uang tunai 200 juta rupiah.
Satu mobil SUV, satu unit rumah, dan sejumlah perhiasan emas.
Cinta memang tidak mengenal perbedaan umur.
Seorang kakek yang berumur 70 tahun.
Akhirnya resmi meminang gadis pujaannya.
Yang berumur 30 tahun di Desa Tenete Harapan.
Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Sempat menjadi viral karena jumlah total mahar yang mencapai 1 miliar rupiah.
Prosesi pernikahan Alwi Daeng Makelo dan Andi Sulfaida berjalan meriah.
Jumlah mahar yang sempat viral yaitu uang tunai 200 juta rupiah.
Satu mobil SUV, satu unit rumah, dan sejumlah perhiasan emas.
Keluarga mempelai wanita menyatakan.
Pernikahan dengan jumlah mahar mencapai 1 miliar rupiah masih dianggap wajar.
Lantaran tidak ada paksaan dari kedua belah pihak.
Iya, menewaskan.
Jadi tidak ada yang kita minta. Dia menawarkan.
Bukan pihak keluarga perempuan? Bukan.
Bukan, tidak ada itu.
Tidak ada bilang keluarga mengatakan bahwa mau kalau mau bayar sekian, oh itu tidak ada. Harus sekian.
Selanjutnya, kedua mempelai pun berangkat menuju rumah kediaman mempelai lelaki.
Untuk kembali menggelar prosesi adat Mamatoa.